Lemur merupakan primata endemik Pulau Madagaskar yang keberadaannya terancam punah.
Untuk mempertahankan keberadaan lemur, digelar peringatan Hari Lemur.
Yang jatuh setiap tanggal 27 Oktober dengan treatment spesial kepada hewan ini.
Bagaimana hewan lemur ini menikmati hari spesial mereka? Berikut liputannya.
Nampan dengan ukuran sangat besar berisi beragam buah-buahan dan sayuran segar.
Jumat siang dipersiapkan staf kebun binatang Bali Zoo Gianyar Bali.
Untuk peringatan Hari Lemur Sedunia yang jatuh setiap tanggal 27 Oktober.
Satu persatu lemur berjenis ekor cincin atau dalam bahasa latinnya disebut lemur
Kata menyerbu dan langsung menyantap beragam makanan dan sayuran favorit primata ini.
Momen ini menjadi perhatian menarik para juru foto dan pengunjung yang sedang berwisata.
Sebanyak 10 ekor lemur yang terdiri dari 6 dewasa dan 4 anakan.
Saat ini menjadikan bagian dari ratusan koleksi hewan di Bali Zoo.
Awalnya terdapat 6 ekor lemur dewasa yang merupakan pemberian kebun binatang Prancis.
Pada tahun 2016 dan berhasil dikembangbiakan hingga saat ini.
Berupa fruit tower yang berisi dari makanan-makanan favorit dari lemur-lemur ini.
Kita ada 10 lemur di Bali Zoo, 6 dewasa dan ada 4 anakan yang baru lahir.
Buah-buah ini terdiri dari makanan-makanan kesukaannya, ada anggur merah, ada melon, semangka.
Dan juga yang paling favorit adalah kismis.
Pengunjung pun menikmati program khusus peringatan Hari Lemur ini.
Excited banget ya, soalnya kita baru.
Pertama kali datang ke Bali Zoo ini, terus pas besok hari Lemur Day itu.
Jadi pengalaman yang baru banget lah bagi kita gitu.
Jadi apalagi ini bawa yang kecil, jadi senang banget lihatnya tadi.
Untuk menjaga kesehatannya, hewan lemur berjenis ekor cincin menjalani pemeriksaan berkala.
Untuk gigi dan bulu setiap 6 bulan, termasuk pemberian makanan utama berupa buah-buahan dan daun-daunan.
Ayu Ngurah Dewi, Gianyar.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.